Dalam berbagai survei, nama Joko Widodo masih memiliki elektabilitas lebih tinggi dibanding pesaingnya Prabowo Subianto.
Yang terbaru, lembaga survei politik Alvara Research Center.
Merilis hasil survei menyatakan elektabilitas Jokowi cenderung stagnan, sedangkan Prabowo naik pesat.
Alvara menggelar survei nasional pada 20 hingga 28 Juli 2018.
Riset menggunakan multistage random sampling melibatkan lebih dari 1.000 responden berusia 17 tahun ke atas.
Rentang margin of error sebesar 2,95% dengan tingkat kepercayaan 95%.
Dalam siaran pers, Chief Research Officer Alvara Harinugroho mengungkap hasil elektabilitas Jokowi berada di 48,4%.
Sebelumnya 46,8%.
Sementara Prabowo di angka 32,2%, sebelumnya 27,2%.
Sebelumnya pada 6 sampai 15 Juli 2018, Lembaga Media Survei Nasional atau Median mengadakan survei.
Median mendapati elektabilitas Presiden Jokowi untuk terpilih kembali di pemilu nanti hanya 35,7%.
Meski begitu, elektabilitas Jokowi tetap yang teratas.
Di bawahnya ada Prabowo Subianto yang mengantongi 22,6%.
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI juga mengadakan survei pada 19 April sampai 5 Mei 2018.
Hasilnya, nama Joko Widodo berada di peringkat pertama dengan 53,3%.
Sedangkan Prabowo berada di bawahnya dengan
Berikut hasil survei LIPI untuk pilihan calon presiden berdasarkan pertanyaan tertutup 10 nama.
Sementara Indobarometer merilis hasil survei yang berlangsung pada 15 hingga 22 April 2018.
Nama Joko Widodo juga memuncaki survei elektabilitas sebesar 40,7%.
Sementara Prabowo berada di posisi 2 dengan 19,7%.
Elektabilitas itu berdasarkan pertanyaan jika pemilihan presiden dilakukan saat ini.
Siapakah yang Anda pilih menjadi Presiden Republik Indonesia?